Dan untuk informasi terkini terkait penangkapan dua tersangka kasus Keraton Agung Sejagat,
Sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Kabid Humas Polda Jawa Tengah,
Kombes Iskandar Fitriana Sutisna. Selamat siang, Pak.
Selamat siang, Mbak.
Apa sih Pak yang sebetulnya membuat kedua orang ini menjadi tersangka kemudian langsung ditahan?
Apakah ada hal yang meresahkan sehingga langsung ditahan, Pak?
Ya baik Mbak, ini kita dari Polda Jawa Tengah memang beberapa hari ini viral sebuah video.
Dan ada kegiatan di Purworejo, yaitu deklarasi tentang pendirian kerajaan atau keraton.
Yang dinamakan Agung Sejagat.
Nah, ini masyarakat dari Jawa Tengah khususnya ini resah dengan adanya raja kerajaan baru ini atau keraton baru.
Lalu kemudian Pak Kapolda memerintahkan jajaran reskrim untuk melakukan penyelidikan.
Lalu kemudian ya, kita sudah melakukan pendalaman, termasuk juga kita sudah menggeledah.
Melihat dokumentasi yang ada, dokumen-dokumen yang mereka miliki.
Ini ternyata juga semua dokumen-dokumen ini boleh kita katakan dibuat sendiri.
Dari mulai identitas, kartu-kartu, sertifikat segala macam, pernyataan dari PBB dibuat sendiri.
Oke, lalu keterangan dari kedua tersangka ini, Keraton Agung Sejagat sudah mereka dirikan sejak kapan begitu, Pak?
Baru saja 2 hari yang lalu.
Mereka resmikan di situ, langsung mereka sendiri yang menunjuk sebagai raja dan ratu.
Ya, lalu adakah kami dengar juga ada penyebaran berita bohong, kemudian juga adakah kasus penipuan yang kemudian melibatkan orang-orang lain yang menjadi korban?
Ya, betul, betul sekali Mbak. Jadi ini mereka sudah merekrut atau masyarakat warga yang mendaftar kurang lebih.
450. Ini.
Mendaftar ini bukan dengan cuma-cuma, tapi dimintain biaya sekitar 3 juta per orang.
Diiming-imingkan akan hidup lebih baik dan akan dijanjikan juga gajinya nanti pakai dolar setiap bulan.
Oke, lalu sampai saat ini Pak, kabarnya akan melakukan pemanggilan terhadap 7 saksi, itu siapa saja Pak yang akan dilakukan pemanggilan dan juga pengembangan pemeriksaan begitu yang akan dilakukan oleh pihak kepolisian?
Untuk saksi sudah beberapa yang sudah kita periksa ya.
Dari mulai warga yang sudah mendaftar.
Ataupun keanggotaan yang sudah mereka lantik itu.
Mulai dari kementeriannya, di situ ada yang namanya Maha Menteri dan kemudian ada para gubernur, ada para camat dan lurah itu yang sudah dilantik oleh mereka.
Lalu kemudian beberapa warga juga yang merasa resah.
Dan nanti ke depan para ahli, saksi ahli juga kita akan mintain keterangan dari ahli sejarah, dari psikologi, termasuk sosiologi, itu nanti semua akan kita mintain keterangan sebagai keterangan ahli.
Untuk kesimpulan sementara terakhir nih Pak, terkait dengan apa yang membuat orang-orang kemudian tertarik untuk mengikut kerajaan ataupun keraton ini, bahkan menyetorkan sejumlah uang tunai Pak, dari keterangan saksi.
Ya, sementara itu tadi mereka diiming-imingkan ya.
Hanya diiming-imingi uang dolar itu saja gitu, Pak? Cuman.
Ya, dengan gajinya nanti bentuknya dolar dan kehidupan mereka akan lebih baik gitu.
Lalu selanjutnya apa yang akan dilakukan dan juga ancaman hukuman bagi kedua tersangka ini, Pak?
Kami sementara untuk menetapkan kedua tersangka ini dengan pasal 378 ya, kemudian dengan pasal 14 Undang-Undang Nomor 1 Tahun 46 tentang penyiaran berita bohong kepada publik dan meresahkan masyarakat luas.
Lalu terkait dengan biaya ataupun uang yang sudah dikumpulkan dari warga yang ada di sana, bagaimana dengan nasib mereka yang sudah menyumbangkan uangnya begitu Pak untuk keraton yang didirikan oleh Raja dan Permaisuri ini?
Uang itu menurut mereka.
Itu dibelikan pakaian seragam.
Mereka ini sudah dilengkapi dengan seragam keraton.
Mulai dari baju, celana, topi, sepatu, pedang, keris, itu yang merupakan biaya sebesar 3 juta itu.
Baik, nanti kami akan tunggu lagi Pak terkait perkembangan kasus ini.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Kombes Iskandar Fitrena Sutisna sudah bergabung bersama kami di After.
Yaitu.